Ketua Komnas KIPI Hindar Irawan Satari menjelaskan.
Belum ada kasus meninggal di Indonesia akibat vaksinasi COVID-19.
Data Komnas KIPI hingga 30 November 2021 menyebut
Kipi serius yang dilaporkan dari seluruh provinsi di Indonesia.
Belum terdapat kasus meninggal. Dari kronologis.
Terkait dengan kasus meninggal.
Siswa di Jombang, pihaknya telah melakukan investigasi.
Dan audit bersama Komda Kipi dan Dinkes setempat.
Pada 30 Desember 2021 lalu.
Dengan hasil kejadian tersebut,
Tidak terkait dengan vaksinasi COVID-19.
Yang di Jombang anak-anak SD itu.
satu tujuh ratus delapan puluh enam atau satu delapan ratus tujuh puluh enam ya pokoknya satu delapan ratus an
Sama-sama ya, bareng.
Nggak ada tuh yang di syuting.
Gejala ya mungkin ada.
Kan itu kalau muntah ya.
Itu barangkali masih.
Tapi kalau terus berakhir dengan kematian.
Nggak ada gitu ya.
Jadi kita nggak cukup bukti untuk menyatakan bahwa kematian ini terkait dengan vaksinasi.
Karena dengan data-data yang ada,
Itu nggak ada yang serupa.
Sebelumnya, seorang siswa SD diduga meninggal dunia.
Sehabis menerima vaksinasi akhir Desember lalu.
Korban adalah Muhammad Bayu Setiawan.
Bocah SD asal Dusun Bendung Rejo,
Desa Jogoroto, Kecamatan Jogoroto, Jombang.
Bayu merupakan siswa kelas 6 SDN Gedangan di Kecamatan Mojowarno.
Bayu mengikuti vaksinasi anak di Puskesmas Mojowarno pada Senin kemarin.
Anak kedua dari pasangan Kaswan 50 tahun dan Miatin 58 tahun tersebut.
Tiba-tiba mengalami demam dan muntah-muntah pada malam harinya.
Karena kondisinya seperti

Puskesmas Mayangan oleh orang tuanya untuk diperiksa.
Sayangnya, putra dari Kaswan tersebut tidak bisa diselamatkan.
Ia dinyatakan meninggal oleh petugas puskesmas pada Selasa pagi.
Kemarin vaksin, terus jam 12 malam itu muntah-muntah.
Pagi jam 5 dibawa, jam 4 dibawa ke Puskesmas, jam 5 meninggal.
Setelah itu sudah sampai dikuburnya tadi sekitar jam 7.30.
Kalau riwayat penyakit punya nggak, Pak?
Wah, kurang tahu saya.
Ya, saya dengar sih hanya sudah, ini selesai khitan sudah 5 hari.
Berarti memang nggak ada sakit riwayat sesak nafas.
Wah, nggak tahu itu saya.
Sementara itu, Bupati Jombang yang mendatangi rumah duka pada Selasa siang membantah.
Bahwa korban meninggal dunia akibat vaksin.
Pihaknya sendiri tidak akan melakukan evaluasi.
Lantaran prosedur atau tahapan screening sebelum vaksin sudah dilakukan.
Dia ikut vaksin. Nah, kita kan tidak tahu ya, kemudian pulang malamnya.
Panas, bawa ke puskesmas pagi sudah tidak ada.
Jadi ini jangan terus diartikan karena vaksin.
Apa ada evaluasi sendiri, Bu, yang dilakukan oleh Pemkab atas insiden ini?
Ya, kita tidak ada itu karena sudah sesuai dengan prosedur yang dilakukan oleh kesehatan.
Pihak keluarga sendiri masih belum bisa memberikan.
Keterangan lantaran masih dalam keadaan berduka. Tim Liputan CNN Indonesia.